Dan dekat dengan hati untuk dicintai.
Kamu tahu tulang rusuk ada di mana?
Saya akan kasih tahu di mana tempat.
Mandiin mobilnya yang bersih.
Mau sekalian dimandiin.
CD pesanan kamu udah ada tuh di atas meja.
Amin baik deh.
Makin ganteng aja.
Kok saya ditampar?
Kamu kira saya setiap hari nggak ngaca?
Saya tuh tambah jelek.
Tambah tua.
Jangan marah, Kang.
Kalau dengar orang bilang assalamualaikum.
Assalamualaikum.
Harus Akang yang nego.
Aku.
Ini udah urusan level atas.
ini udah urusan level atas
Saya udah gak.
Fokus.
Makin parah sakitnya.
Kamu aja yang.
Handle. Waduh.
Mau.
Ke mana, Kang?
Nah, ini mah pasti akal-akalan kamu aja ya.
Bilang aja tuh.
Gak usah jual nama Kang Mus segala.
Eh, nggak percaya.
Kang Musnya aja gak ada.
Ada, tapi udah pulang.
Emangnya kamu tadi nggak dengar suara motornya?
Kang Mus datang.
Eh, kopinya mau dibawa ke mana?
Mau dibawa masuk lagi atuh.
Udah, taruh aja di atas meja.
Kan Kang Musnya udah gak ada.
Kan masih ada saya.
Bantu orang tua dagang.
Emangnya udah gak sekolah?
Udah lulus, Om.
Jangan panggil om.
Masa segini udah dibilang tua?
Yang udah tua mah.
Yang jalannya udah.
Itu baru orang tua.
Kamu umurnya berapa sih?
Udah boleh dong.
Mau bantu orang tua dulu.
Dengan kamu nikah.
Kamu itu sama aja ngebantu orang tua.
Kamu kan gak perlu ke pasar lagi.
Orang tua kamu udah gak perlu ke pasar lagi.
Kan semua kebutuhan kamu sama orang tua kamu.
Kan Aa yang tanggung.
Kok ditanggung sama Om?
Eh, bukan Om.
Kok ditanggung sama
Bukan nikahnya sama bapak-bapak.
Tapi nikahnya sama laki-laki yang lebih dewasa.
Gak mau ah.
Jangan dulu bilang enggak.
Coba dipikir-pikir dulu aja.
Saya mau berangkat.
Maaf Pak, kuncinya nggak ada.
Oh, itu ada, Pak.
1 atau 2 bulan kayaknya susah. Kita itu lulus.
Di pasar ada tukang dagang namanya Supardi.
Dia suka dibantu sama anaknya.
Gue suka sama dia.
Gue lagi deketin dia.
Buat gue jadiin istri muda.
Di pasar masih ada stok nggak yang kayak anaknya Supardi?
Kalau lu punya istri muda, gue juga mau.
Ntar.
Halo.

HP-nya mati.

Nggak perlu nyari.
Abis nerima telpon, terus dia buru-buru pergi.
Kelihatannya sih marah.
Kan saya tanya, ada apa, Man?
Dia nggak jawab.
Dia tadi saya tanya, "Man, mau ke mana?"
Dia nggak jawab.
Sama aja kayak si Herman.
Ditanya nggak jawab.
Si Herman kayaknya punya masalah.
Tahu dari mana, Kang?
Tadi dia dapat telepon, kelihatannya marah.
Terus dia nggak tahu mau pergi ke mana.
Dia tuh lagi nyari istrinya, Kang.
Lagi diambil orang.
Eh, istrinya teh selingkuh.
Lu tau dari siapa?
Saya tahu sendiri, lihat dengan mata kepala saya sendiri, Kang.
Istrinya Herman selingkuh.
Si Heron baru niat selingkuh.
Istrinya udah duluan.
Mami sama Papi dari mana?
Dari rumah sakit.
Loh, Mami kenapa?
Tapi kenapa nggak kasih tau Kinanti?
Kamu kan lagi cari tempat magang.
Belum dapet kan?
Gak mau sih dibantu papi.
Bapak hebat ya.
Bukan itu maksudnya.
Itu kan istrinya.
Ibu ke rumah sakit.
Bapaknya Imas mah gak gitu, dak.
Tuh, urusin si mama.
Ambilin minum buat mami.
Mami gak sembuh-sembuh.
Sebelum kita nikah.
Tiga anak perempuan.
Seluruh hidup Papi.
Papi berikan untuk Mami.
Maaf, Teteh ini siapa?
Ada keperluan apa?
Mau ketemu Kang Bahar.
Iya, mau ketemu Kang Bahar itu ada keperluan apa?
Mau minta tolong.
Jangan-jangan Tete ini sales yang mau nawarin barang ya?
Bilang aja sama Kang Bahar.
Susi mau minta tolong.
Susi istrinya Maman Suherman.
Maman Suherman itu siapa?
Yang ikut Kang Mus.
Sebentar, jangan masuk dulu.
Susi Susilawati itu siapa?
Istrinya Maman Suherman kalau nggak salah.
Maman Suherman tuh siapa?
Katanya yang ikut Kang Mus.
Mau minta tolong.
Tadi bilangnya cuma gitu.
Mau minta tolong.
Saya udah banyak tanya.
Tapi informasinya masih belum jelas.
Susi siapa dan mau apa?
Belum jelas, Pak.
Susilawati, istrinya Maman.

Kurang tahu, Pak.
Masuk. Terima kasih.
Saya.
Tunggu.
aku mau sebentar
Pak, Susi.
Susilawati, istrinya Maman Suherman yang ikut Kang Mus mau minta tolong, sudah ada di teras.
Kan saya bilang suruh masuk.
Kenapa harus keliling rumah?
Susi Susilawati, istrinya Maman Suherman yang ikut Kang Mus mau minta tolong, sudah ada di ruang tamu.
Udah pulang, Kang?
Mau pergi lagi.
Sudah minta izin sama suami saya.
Kalau suami saya nggak tahu.
Kalau suami saya nggak kasih izin.
saya akan pergi lagi
kita bisa berubah
Saya ada urusan.
Jadi panitia reuni SMA.
Waktu saya mau pergi rapat di rumah temen.
Saya mampir ke tukang bakso.
Sama temen SMA dulu.
Kebetulan masih ada waktu.
Waktu keluar dari tukang bakso.
Tahu-tahu ada Kang Maman.
Saya coba jelasin sama Kang Maman, tapi nggak percaya.
Saya malah dipukul.
Terus saya kabur, saya takut.
Kenapa kamu gak pulang ke rumah orang tua kamu?
Saya takut urusannya jadi panjang.
Mau buka pintu pagar.
Tapi kalau mau tutup lagi belum terlambat kan?
Mau tutup pintu.
Di tempat dia biasa kumpul juga nggak ada.
Tapi pasti ketemu.
Terus saya langsung koordinasi soal pedagang kaki lima yang mau digusur Pemkot.
Cari si Maman.
Urusan si Maman soal pedagang kaki lima yang mau digusur Pemkot.
Cari si Maman.
Si Maman mukul istrinya.
Kang Musnya di mana?
Kang Mus?
Saya salah apa lagi sih, Kang?
Kamu gak salah apa-apa.
Syukur kalau memang nggak salah.
Bukan nggak salah apa-apa.
Tapi belum salah lagi.
Saya janji gak bakalan bikin masalah lagi.
Sekarang bantu saya.
Dari tadi saya nyari si Herman.
Sampai sekarang belum ketemu.
Tolong bantu cari dia.
Kalau saya tahu harus nyari ke mana.
Saya nggak bakal minta bantuan kamu.
Kamu tahu rumahnya si Herman?
Cuma tahu daerahnya aja.
Ditanyain Kang Muslihat.
Katanya Akang diteleponin nggak bisa.
Saan.
Kenapa, Kang? Kok kelihatannya sedih gitu?
Emang saya teh lagi sedih.
Masa badan segede lemari es dua pintu gitu?
Maman Suherman.
Maman Suherman itu yang mana, Kang?
Itu yang badannya tinggi.
Nggak kena, Kang.
Cuma tahu aja.
Yang saya sudah tanya istri saya.
Dia bilang teman sekolahnya dulu.
Saya tanya, kamu selingkuh atau enggak?
Kamu tuh terus-terusan aja sih, jangan kayak tukang parkir.
Rumahnya nomor berapa?
Tapi saya tahu rumahnya.
Dari sini lurus aja.
Ketemu portal, masuk.
Belokan ketiga, belok kanan.
Belokan ketiga, belok kanan.
Nanti belokan kedua, belok kiri.
Habis itu ada belokan lagi nggak?
Abis itu masih tiga belokan lagi.
Saya juga belum tahu dia teh salah atau enggak.
Saya juga belum tahu istri saya itu memang selingkuh atau enggak.
Takut istri saya minta cerai.
Ah, itu mah tuh gampang tuh, Kang.
Akang nyari aja yang baru.
Kamu tuh kalau ngomong jangan sembarangan ya, Jang.
Saya tuh gak mau cerai sama istri saya.
Betul ini teh rumahnya Maman?
Saya teh sedang mencari Maman Suherman.
Saya Maman Suryaman.
Saya teh udah nyari-nyari sampai lewat empat belokan.
Nggak taunya salah.
Kalaupun istri saya salah.
Saya mau maafin dia.
Saya nyesel sudah mukul dia.
Saya takut kehilangan dia, Jang.
Kamu tahu nggak sih?
Cinta saya sama dia itu seperti apa.
Luar biasa tahu.
Ngasih tahu saya.
Dulu saya pernah membaca sebuah syair.
Yang sampai sekarang saya masih ingat.
Wanita diciptakan dari tulang rusuk pria.
Bukan dari kepalanya untuk dijadikan atasannya.
Bukan dari kakinya untuk dijadikan alasnya.
Tapi dari sisinya.
Untuk dijadikan teman hidupnya.
Dekat dengan lengan untuk dilindungi.
Dan dekat dengan hati untuk dicintai.
Kamu tahu tulang rusuk ada di mana?
Saya akan kasih tahu di mana tempatnya tulang rusuk.
Mungkin tiga tulang rusuknya patah.
Bawa ke Cimande.
Kamu masih bisa berdiri?
Masih bisa jalan?
Badan kamu gede pisan.
Terus saya kurus kering begini.

untuk teman hidup
untuk teman kehidupan
untuk kes retras
untuk teman kehidupan